Jalur utara Pulau Jawa. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Stasiun Cirebon yang siap dengan laporannya. Kita langsung saja bergabung bersama Arya Dita Utama. Selamat pagi, Dito. Dito, ini di hari Lebaran kedua seperti apa pantauan?
Apakah sudah terlihat arus balik bagi warga Cirebon?
Ini di Stasiun Cirebon tempat Anda berada sejauh ini?
Ya, selamat pagi Rian. Yang memang seperti di belakang, seperti yang
Yang seperti Anda bisa lihat di belakang saya.
Memang stasiun besar Cirebon ini tampak sepi.
Memang meski begitu, ada sudah terlihat sejumlah penumpang.
Yang hendak melakukan perjalanan balik menuju ke Jakarta dan juga Bandung.
Tapi meski begitu memang jumlah mereka tidak sebanding.
Dengan jumlah pemudik yang baru saja tiba dari kota-kota besar.
Seperti Jakarta dan Bandung yang hendak melakukan berlibur.
Di Lebaran hari kedua di kota Cirebon ini sendiri.
Sementara itu dapat saya informasikan.
Arus lalu lintas di Kota Cirebon saat ini masih terpantau lancar.
Seperti yang ada di Jalan Jenderal Ahmad Yani.
Yang merupakan jalur arteri dari jalur Pantura.
Hari ini masih tampak lancar.
Baik dari arah Jawa Tengah maupun juga dari arah Jakarta dan juga Bandung.
Hal yang sama juga terpantau di arus tol dari Palimanan.
Dan juga menuju ke Kanci.
Di gerbang tol Palimanan misalnya.
Tidak tampak terjadi antrean panjang yang membuat arus lalu lintas menjadi tersendat.
Baik dari arah Jawa maupun juga yang mengarah ke Jakarta dan juga sebaliknya.
Sementara itu dapat saya informasikan juga bahwa di pintu tol yang menuju ke tol.
Yakni di gerbang tol Ciperna Barat juga tidak tampak terjadinya antrean panjang.
Dito, bagaimana dengan spot-spot pariwisata yang ada di Cirebon?
Apakah sudah ada keramaian?
Jika memang ada di titik-titik mana saja ini yang sudah dituju oleh sejumlah warga yang ada di Cirebon.
Untuk menghabiskan Lebaran mereka bersama keluarga.
Ya, memang Rian, di hari kedua Lebaran ini memang dimanfaatkan banyak orang untuk berlibur bersama keluarga.
Dan untuk di Kota Cirebon sendiri banyak tempat wisata yang sangat menarik untuk dikunjungi.
Misalnya ada Keraton Kasepuhan, ada juga Keraton Kanoman, dan juga Taman Wisata Ade Irma Suryani.
Tapi sementara itu dapat saya informasikan juga bahwa banyak juga warga Kota Cirebon yang hendak melakukan perjalanan.
Menuju ke Kuningan, Jawa Barat.
Di situ juga banyak tempat wisata yang tidak kalah menarik.
Misalnya ada tempat pemandian Cibulan, ada juga Taman Nasional Gunung Ciremai.
Dan juga perlu saya sampaikan juga banyak warga dari kota Cirebon hendak melakukan perjalanan ke Kuningan.
Karena memang udara di sana lebih sejuk ketimbang di kota Cirebon sendiri.
Sehingga mereka memilih untuk melakukan refreshing atau penyegaran dengan suasana alam yang rindang.
Baik, Arya Duta Utama, terima kasih atas laporan Anda.
Jangan lupa menyantap nasi jamblang.
Dan juga empal gentong ya.
Sekian informasi terkini Go Mudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti terus situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Dan jika Anda ingin mengetahui informasi seputar mudik, jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Rian Hasri akan kembali dalam program CNN Indonesia Business.